Konferensi tingkat tinggi negara-negara G20.
Akan digelar 15 November mendatang.
Pergelaran tahunan 20 negara itu akan melibatkan 22 hotel di Bali.
Pemerintah Indonesia sudah menyiapkan protokol kesehatan.
Dari sebelum kedatangan hingga kepulangan peserta delegasi.
Direktur Surveillance dan Karantina Kesehatan.
Kementerian Kesehatan Ahmad Farhani.
Pada dialog Forum Merdeka Barat 9.
Kamis siang menyampaikan.
Anggota delegasi wajib mengirim dokumen sertifikat.
Vaksinasi dosis lengkap kepada pemerintah Indonesia.
Hari sebelum hari pelaksanaan.
Sementara itu bagi kepala negara atau pemerintahan,
Pengiriman sertifikat dilakukan 7 hari sebelum 15 November.
Vaksinasi lengkap untuk negara anggota pada umumnya hanya dua kali dosis.
Ketika sebelum berangkat atau sebelum kedatangan delegasi ke Indonesia.
Menyampaikan kepada tiap-tiap negara.
Untuk menyiapkan sertifikat vaksinasi COVID-19 dosis lengkap.
Kepada semua peserta delegasi.
Delegasi diminta menggunakan aplikasi Peduli Lindungi.
Untuk masuk ke dalam venue.
Saat ini, Peduli Lindungi sudah tersedia dalam 13 bahasa.
Kementerian Kesehatan juga menyiapkan 7 laboratorium tes PCR.
Dengan kapasitas.
2.160 sampel per hari.
Dan region 25.000 perangkat.
Selain itu, 7 rumah sakit rujukan ikut memfasilitasi pergelaran G20.
Jika ada peserta konferensi yang memerlukan perawatan lebih lanjut.
Khusus untuk delegasi yang kedapatan positif COVID-19.
Yang bergejala ringan.
Itu bisa melaksanakan isolasi mandiri di kamar hotelnya.
Di hotel tempat menginap tentunya dengan pengawasan dari petugas.
Kesehatan yang memang sudah kita tempatkan.
Di semua hotel-hotel tempat delegasi menginap.
Farhani membolehkan delegasi yang mengalami gejala ringan COVID-19.
Melakukan isolasi mandiri di hotel tempatnya menginap.
Namun jika sudah bergejala sedang hingga berat,
Harus dilakukan perawatan dan pengawasan di rumah sakit rujukan.
Pada 14 November atau sehari sebelum acara puncak KTT G20.
Semua delegasi termasuk presiden, kepala negara atau pemerintahan.
Diminta melakukan tes PCR.
Namun, khusus untuk VVIP tersebut,
Sampel tes diambil oleh petugas medis negara masing-masing.
Lalu dikirim ke laboratorium setempat.
Pemerintah Indonesia juga memfasilitasi tes COVID-19.
Bagi pekerja pendukung KTT.
Panitia dalam tanda kutip gitu ya, termasuk di situ adalah para pekerja di hotel dan lain-lain.
Itu kita fasilitasi khususnya untuk yang di hotel.
Untuk para karyawan hotel, tempat delegasi menginap.
Itu sebelumnya nanti akan kita lakukan pemeriksaan apa namanya untuk COVID-19 juga gitu ya.
Pada saat proses kedatangan, Kementerian Kesehatan.
Akan memisahkan jalur antrean antara rombongan delegasi.
Dan penumpang lain di Bandara Ngurah Rai, Bali.
Terakhir, Kementerian Kesehatan memberikan pilihan tes PCR.
Bagi delegasi yang akan kembali ke negaranya secara cuma-cuma.